Kasus dugaan pemerkosaan yang dialami oleh mahasiswi KKN UGM di Pulau Seram, Maluku pada pertengahan tahun 2017 lalu berakhir dengan damai.
Dengan difasilitasi Rektorat UGM, korban yang kita kenal dengan Agni ya, dengan pelaku HS ini bersepakat damai.
Dalam pertemuan kesepakatan itu, HS mengaku bersalah dan meminta maaf kepada korban.
Kasus dugaan kekerasan seksual yang mendera mahasiswi bernama samaran Agni berujung damai.
Rektorat UGM telah mempertemukan Agni dengan terduga pelaku berinisial HS pada Senin, 4 Februari lalu.
Dalam kesempatan itu mereka menandatangani kesepakatan penyelesaian atas peristiwa yang terjadi saat Agni menjalani kuliah kerja nyata atau KKN pada Juni 2017 di Maluku.
Dikutip dari detik.com, Rektor UGM Panut Mulyono menyatakan keputusan damai ini diambil tanpa paksaan.
Kedua belah pihak dengan penuh kesadaran dan tanpa paksaan membubuhkan tanda tangan di atas nota.

Menurut Panut, dalam pertemuan kesepakatan itu, HS menyatakan menyesal dan mengaku tindakannya adalah sebuah kesalahan.
HS memohon maaf kepada Agni atas kejadian di lokasi KKN pada Juni 2017.
Meski sepakat berdamai, HS dan Agni masih wajib mengikuti mandatory counseling dengan psikolog klinis yang ditunjuk UGM sampai dinyatakan selesai oleh psikolog yang menangani.

kepada ugm agni masih masih tidak bisa berpikir
Daerah Istimewa Yogyakarta memastikan tetap akan melanjutkan proses penyidikan kasus dugaan pemerkosaan yang menimpa Agni saat pelaksanaan KKN di Maluku pada Juni 2017.
Dalam sebuah diskusi di UGM pada 9 November 2018, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak, Yohana Yembise menyatakan pihaknya terus mengawasi kasus ini.
Sedang dalam proses mediasi antar keluarga yang nanti kita lihat nanti.
Apakah itu nanti dilanjutkan ke ranah hukum atau tidak, namun kami kementerian akan tetap mendampingi proses ini supaya apa pun yang dilakukan, namanya kekerasan-kekerasan seksual yang ada, yang dilakukan, ya itu harus berhadapan dengan hukum.
Kasus ini menjadi perhatian publik setelah Badan Penerbitan Pers Mahasiswa Balairung menulis kasusnya dalam karya jurnalistik investigasi berjudul.
Tulisan ini dimuat 5 November lalu.
Di media sosial, sebagian warganet mencuitkan opini yang menyayangkan penyelesaian damai yang ditempuh dalam kasus Agni.
Selain itu, warganet juga mempertanyakan peran kampus dalam menengahi kasus ini.
Untuk membahas masalah ini bergabung bersama kami melalui sambungan telepon ada Asep Iwan Iriawan, ahli hukum pidana.
Malam, Kang Asep.
Selamat sore, malam Mbak Puspa.
Kang Asep, ini beritanya sebenarnya sudah lama begitu.
Waktu itu Agni yang kita tahu dikenal dengan Agni sempat tidak mau menempuh jalur hukum, terus sekarang menempuh jalur hukum dan sekarang sudah damai begitu kabarnya ya.
Tapi polisi menyatakan penyidikan terhadap kasus dari Agni dan juga HS ini tetap berjalan.
Seperti apa, Kang, kelanjutannya kalau kedua belah pihak ini sudah damai?
Karena kita ikutin media, jadi datanya media kan.
Bukan nggak lihat aslinya, tahu kan penyidik kepolisian.
Kan dugaan perkosaan.
Kalau memang perkosaan dalam tanda quote and quote ya, itu tindak pidana umum.
Tindak pidana biasa, bukan delik aduan.
Jadi apa pun prosesnya harus jalan.
Jadi kalau sekarang ada mediasi dan sebagainya, nggak ada.
Perkara dalam tanda petik dugaan perkosaan itu tindak biasa, bahkan nggak ada laporan pun penegak hukum harus wajib memproses.
Soal sekarang ada dalam.
Tanda petik damai, itu hal yang meringankan.
Tapi tindak pidananya sudah sempurna, bahasa hukumnya full paid.
Jadi tindak pidana yang ada dugaan perkosaan itu harus diproses.
Harus sampai ke pengadilan dibuktikan.
Walaupun sekarang damai penyelesaian apa pun namanya, selama tindak pidana itu terkategorinya delik biasa, bukan delik aduan, harus diproses.
Jadi sekarang kalau ada istilahnya damai atau apa pun bentuknya, tetap perkaranya harus jalan.
Jadi kalau sekarang ada penyelesaian di luar pengadilan.
Terhadap tindak pidana biasa, apalagi dalam tanda petik tadi dugaan perkosaan, saya aneh gitu kan.
Ya kalau yang kecuali itu delik aduan, misalkan penghinaan, jinah, ada pengaduan dari orang-orang kan boleh.
Tapi kalau dugaan perkosaan, itu deliknya harus tetap diproses sampai kapan pun.
Kalau dia misalkan minta maaf, penyesalan, itu hanya hal yang meringankan.
Tapi prosesnya harus berujung di sidang pengadilan.
Sepanjang pihak penyidik kepolisian menemukan bukti bahwa tindak pidana itu.
Jadi kesepakatan damai antara pelaku dan juga korban ini kan dilakukan melalui jalur yang non litigasi.
Atau diselesaikan secara internal di UGM.
Jadi dalam pandangan hukumnya, Kang, penyelesaian kasus ini tidak bisa? Tidak, sekali lagi.
Penyelesaian tindak pidana tidak bisa diselesaikan di luar pengadilan.
Untuk perkara dugaan perkosaan, misalkan apa pembunuhan, korupsi, penggelapan, penipuan.
Jadi tindak pidana tidak bisa diselesaikan di luar pengadilan.
Kecuali atau menyangkut anak ya.
Anak bisa ada penyelesaian.
Tapi kalau yang dewasanya kayak dugaan perkosaan, misalkan cabul, pelecehan seksual.
Ya itu harus selesainya di meja litigasi, di meja pengadilan.
Non investigasi.
Meskipun ada SP3, Kang, atau surat penghentian penyidikan.
Kalau sp 3, sp 2 dari polisi dan jaksa itu kewenangannya.
Kalau sekarang misalkan polisi menyatakan bahwa ini kurang bukti, maka dihentikan penyidikan, ya kita hormati.
Itu kewenangan kepolisian.
Nah, cuma harus dijelasin kenapa penghentian tadi.
Penghentian perkara itu kan karena itu bukan merupakan tindak pidana.
Atau misalkan ada penghapusan itu, tapi itu kan daluarsa.
Nggak mungkin lah misalkan pelakunya misalkan punya kelainan atau sakit jiwa dan sebagainya.
Nah, sekarang kalau misalkan katakanlah sekarang nanti polisi atau penuntut umum.
Ada SP3, ada penghentian penyidikan, penghentian penuntutan.
Ya kan akan dilihat nanti kelihatan dari penghentian penyidikan.
Kan di KUHP disebutin tadi penghentian.
Bukan merupakan tindak pidana.
Apakah lembaga yang mendampingi korban ada namanya Rifka Anissa ini bisa menolak skema surat penghentian penyidikan?
Begini, kalau yang berhak menghentikan penyidikan ya itu hanya misalkan silakan melalui lembaga pra peradilan.
Dipraperadilankan oleh korban.
Tapi bukan lembaga pendamping.
Misalkan korban merasa tidak puas.
Nah, hak korban ya untuk mempraperadilankan.
Kenapa di SP3 kan?
Nah, silakan aja jalurnya itu.
Sekarang kita sp tiga.
Penuntut itu kewenangan penegak hukum.
Jadi ketika ada orang keberatan, silakan.
Ada salah satu caranya yaitu pra peradilankan aja.
Supaya nanti bahwa benar nggak sp 3 nya.
Tapi kan pelaku HS ini sudah mengaku bersalah.
Ini artinya tetap penyidikan harusnya tetap berjalan.
Ya makanya kan aneh.
Kalau seorang mengaku bersalah, menyesali, berarti ada perbuatan pidana dong.
Tapi sekarang katakanlah penegak hukum menyatakan bahwa itu bukan tindak pidana.
Nggak tahu itu apa yang terjadi tinggal.
Sekarang tinggal dijelaskan kan.
Kita masyarakat zaman sekarang transparansi kan butuh kan keterangannya.
Di mana pelaku menyesali, kemudian juga merasa bersalah.
Tapi katakanlah misalkan nanti penegak hukum entah penyidikan, entah penuntutan dihentikan.
Ya ada apa gitu.
Kan publik dari tahu gitu kan.
Misalkan gini, oh itu bukan pidana, bukan perkosaan.
Jadi apa perbuatannya itu?
Kan nggak mungkin dong sekarang si korban merasa dalam tanda petik dilecehkan.
Misalkan kan diperlakukan tidak menyenangkan.
Terus kemudian pelaku juga menyesali.
Kemudian minta maaf.
Ya kan aneh.
Jelasin dulu apa gitu persoalannya gitu kan.
Supaya jelas publik gitu kan.
Tidak menimbulkan simpang siur berita.
Oke, jadi seandainya sejak awal kampus bersedia menempuh jalur hukum,
Berarti harusnya pemerkosa yang sudah mengaku bersalah akan menerima hukumannya 12 tahun kalau tidak salah ya.
Tanpa persoalan proses juga ketika tahu bahwa ada peristiwa pidana.
Katakan tadi dalam tanda petik ya.
Karena kita nggak tahu kan.
Katakanlah dugaan perkosaan ya tanpa laporan, tanpa pengaduan dulu ya.
Otomatis penegak hukum harus memproses.
Ya, ada keinginan serta juga.
Ketika ada pelakunya mau siapa pun.
Bukan barang siapa atau siapa pun.
Melakukan perbuatan tanda petik tindak pidana.
Misalkan dugaan perkosaan, ya diproses.
Tapi kalau proses nanti polisi menemukan bahwa ini bukan tindak pidana.
Unsur tidak terpenuhi, bukti kurang, ya silahkan.
Misalkan jalurnya ya tadi penghentian penyidikan kan.
Tapi kalau misalkan tidak puas korban ya tadi silakan.
Itu aja yang bisa ditempuh jalurnya. Oke.
Oke, kita lihat perkembangan dari kasus ini nanti ke depannya.
terima kasih banyak telah bergabung bersama kami
Mbak Puspa.
Selanjutnya saya ajak Anda untuk lihat beberapa cuitan.
Yang masih meramaikan lini masa soal Agni ini.
Kita bergeser ke sini yang sudah dikurasi oleh tim sosial media CNN Indonesia.
Cuitan yang pertama ini dari @alisawahid mencuitkan.
Saya sedih sekali Rektorat UGM memilih jalan damai untuk kasus pemerkosaan ya.
Kejahatan ini beda dengan kehilafan.
Kehilafan perlu dimaafkan dan diperbaiki.
Kejahatan perlu diberantas dengan disisentif kepada pelakunya.
Berikutnya dari @anggasasongko mencuitkan.
Baca berita tentang kasus pemerkosaan di UGM yang berakhir dengan damai.
Kalau sampai Menristek Dikti nggak copot itu rektor.
Jelas ada yang ngaco nih sama Indonesia hari ini.
Menurut Permen Nomor 19 Tahun 2017, Menristek Dikti yang berwenang.
Ini bisa memberhentikan.
Berikutnya dari @rexoadi.
Kenapa Agni memutuskan damai?
Karena situasinya saat ini hanya memungkinkannya kalah di peradilan.
Dukung pengesahan RUU kekerasan seksual agar tidak perlu ada Agni-Agni lain yang harus damai.
Karena hukum tidak mampu melindunginya.
Berikutnya dari @veronica Koman mencuitkan.
Mengharapkan ada gerakan dari mahasiswa UGM untuk melakukan protes ke rektorat besar-besaran.
Dan kekompakannya kalah sih dari pelajar SMP yang demo tiap Senin.
Hingga guru pelaku pelecehan seksualnya dikeluarkan?